Sekitar 200-an orang yang mengatasnamakan organisasi Peduli Budaya Solo menggelar aksi Topo Bisu.
Atau berdiam diri tidak bicara di depan rumah dinas Wali Kota Solo, Gibran Rakabuming Raka.
Aksi Topo Bisu ini dilakukan sebagai bentuk protes warga Jawa yang ditujukan kepada para pemimpin.
Agar dalam mengambil keputusan berpihak pada rakyat, bukan kepentingan pribadi atau golongan.
Apalagi saat ini berbarengan dengan sidang putusan MK terkait gugatan batas usia capres dan cawapres.
Selain menggelar aksi topo bisu, mereka juga membawa poster dan spanduk yang bertuliskan.
Kami muak dengan politik dinasti dan ojo dumeh atau jangan sewenang-wenang. Kita orang Jawa lah, topo bisu, biar istilahnya pemimpin-pemimpin kita yang tahu, yang menjawab gitu. Untuk kami masyarakat Solo, saya kira tidak ada komen apa-apa. Jadi monggo.
Itu keputusan MK. Aksi Topo Bisu berlangsung cukup singkat, sekitar 5 menit dengan menyalakan dupa.
Sementara itu, Wali Kota Solo, Gibran Rakabuming Raka yang tiba di Loji Gandrung dan mendapati demo usai,
Langsung mencari para pendemo untuk mencari tahu persoalan tuntutan mereka.
Sejumlah peserta aksi pun tak mampu menjawab ketika ditanya Gibran terkait tuntutan mereka.
Gibran berharap jika ada persoalan terkait dirinya dan kebijakan bisa mendatangi rumah dinas untuk diskusi.
Ora mudeng aku ya ora mudeng sing ditakoni ra mudeng, iki ra mudeng kabeh ya.
Wes yuk balik wes.
Gibran mengaku belum mengetahui apa yang menjadi persoalan warga karena saat ditanya semua tidak menjawab.
Dan kalau ada persoalan, Gibran berharap bisa menemuinya di Loji Gandrung atau Balai Kota.
Srihartono, Solo, Jawa Tengah.